Nah, hari ini ada juga terjadi aksi massa di sana, aksi dari pelajar.
Apakah masa pelajar masih berada di luar gedung DPR RI?
Langsung saja kita menuju ke sana, sudah ada koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama di sana.
Dito, selamat malam. Dito, bisa digambarkan, bisa diceritakan kepada kami apa yang terjadi di sana saat ini?
Ya, halo, selamat malam, Puspa.
Anda bisa lihat mungkin di belakang saya konsentrasi massa masih berada di luar pagar dari kompleks DPR.
DPR, tepatnya di Jalan Palmerah Timur yang menuju ke arah lapangan tembak.
Tadi memang di sini situasi sempat kondusif saat azan maghrib.
Jadi memang tadi aksi lemparan dari massa sempat terhenti sekitar 15 menit.
Tapi memang kira-kira 5 menit yang lalu sudah mulai kembali dilakukan.
Mungkin Anda bisa lihat sekarang massa sudah melakukan lemparan ke arah barikade pihak kepolisian.
Yang menjaga di jalan.
Lapangan tembak. Kita bisa lihat barikade polisi terus dilempari dengan berbagai macam benda.
Seperti batu, bambu, dan bahkan massa pun juga tadi sempat menggunakan kembang api yang ditembakkan.
Ke arah polisi, pihak keamanan yang berjaga di situasi ini.
Memang sangat disayangkan bahwa aksi ini terus berlanjut.
Perlu saya sampaikan juga Puspa bahwa memang saat ini sudah melebihi pukul 18.00 waktu Indonesia Barat.
Atau batas akhir dilakukannya aksi unjuk rasa.
Sehingga memang aksi unjuk rasa yang mereka lakukan saat ini sudah dikatakan sudah tidak dapat dibenarkan.
Baik, kita lihat massa saat ini melakukan pergerakan, mereka melakukan penendangan, menerobos menggunakan tiang.
Besi diarahkan pihak kepolisian.
Kita berharap tidak ada korban dari pihak kepolisian dengan aksi yang telah dilakukan oleh massa.
Baik, massa baru saja ditembaki dengan gas air mata untuk dibubarkan.
Kita bisa lihat massa saat ini sudah berhambur.
Berlari ke arah barat.
Mereka menyeberang ke arah perlintasan rel sebidang di Jalan Palmerah Timur.
Tapi sebentar, massa sempat mundur sebentar sejenak, tapi mereka kembali dengan membawa batu.
Perlu saya sampaikan juga bahwa memang di sekitar perlintasan rel kereta api memang banyak batu yang digunakan untuk bantalan rel.
Sehingga memang hal itu juga tampaknya kita sayangkan.
Batu yang mereka kuasai memang jumlahnya dapat banyak sehingga terus digunakan sebagai amunisi untuk digunakan terhadap petugas keamanan yang berusaha menjaga keamanan di sekitar lokasi kompleks MPR DPR.
Mungkin saat ini bisa terdengar dari mobil polisi ada pengeras suara, ada himbauan supaya massa segera meninggalkan lokasi dengan tertib.
Mengingat bahwa memang aktivitas mereka telah mengganggu para pengguna jalan.
Terutama mereka yang hendak melintasi jalan Palmerah Timur.
Dan juga ke arah Selipi.
Begitu juga pun kendaraan-kendaraan yang hendak menuju ke arah Gerbang Pemuda melewat dari Jalan Lapangan Tembak.
Saya melihat ada sejumlah aparat personel berpakaian loreng di tengah kerumunan massa.
Mereka berusaha menghentikan aksi massa.
Mereka memang menghimbau di lapangan di tengah-tengah massa.
Supaya menghentikan aksi mereka.
Perlu kami apresiasi apa yang telah dilakukan oleh mereka.
Karena kita tentunya tidak mau atau berharap bahwa memang apa yang terjadi di sini terus mengalami eskalasi.
Dito, mungkin pemirsa dan juga saya kurang bisa mendengar apa sebetulnya yang disampaikan oleh masa yang ada di luar gedung DPR RI.
Boleh Anda kabarkan apa sebetulnya yang menjadi tuntutan mereka?
Apakah ini hanya
Kemarahan atau mereka memang mengerti dengan.
Substantif yang kemarin diberikan oleh para mahasiswa di depan gedung DPR RI?
Ya, terkait hal itu memang agak sulit diketahui apa yang menjadi keinginan dari massa ini.
Karena memang mereka tidak menggunakan mobil orasi atau mungkin ada koordinator aksi ini.
Kami belum berhasil menemukannya.
Sehingga masih belum jelas apa tuntutan mereka.
Perlu diingat juga.
Bahwa memang pihak pemerintah dan DPR sudah menyampaikan bahwa memang sejumlah rancangan undang-undang kontroversial akan ditunda dan tidak akan disahkan dalam periode ini.
Baik, kita lihat di sana, Puspa, di belakang barikade polisi sudah diserahkan sebuah mobil meriam air.
Kita akan melihat apakah akan digunakan untuk membubarkan massa atau memukul mundur mereka.
Mengingat bahwa memang barikade polisi yang ada di depan mobil meriam air sendiri terus menerima hujanan.
Dihujani lemparan batu dan
Berbagai macam benda keras lainnya yang sangat membahayakan pihak aparat baik.
Puspa, kita lihat bahwa memang massa sudah mulai disemprot menggunakan meriam air.
Kita lihat apakah ini berhasil menghalau massa.
Kita berharap bahwa massa segera meninggalkan lokasi.
Peringatan juga kepada masyarakat umum atau pemirsa untuk menghindari lokasi di mana terjadi kericuan ini.
Untuk menghindari lokasi Jalan Palmerah Timur.
Jalan Lapangan Banteng.
Itu adalah dentuman-dentuman suara dari meriam.
Maksud saya dari gas air mata yang telah dilontarkan oleh pihak kepolisian.
Kita berharap bahwa memang hal itu dapat memecah.
Massa yang saat ini masih terus berkumpul di depan luar pagar DPR.
Kita lihat di dalam juga pihak keamanan terus berjaga mengantisipasi tindakan apa yang akan dilakukan.
Oleh masa yang ada.
Ada di luar dengan siap pihak keamanan, pihak kepolisian.
Terus berjaga di dalam dan juga di luar.